Awali CNN Indonesia Prime dengan laporan cuaca buruk di mana hujan deras yang masih berpotensi terjadi di sejumlah daerah itu berdampak pada banjir maupun tanah longsor.
Ya, di Banjarnegara, Jawa Tengah, hujan deras yang terjadi sepanjang hari membuat jalanan tergerus dan akhirnya longsor.
Jalan penghubung dari Pangentan ke kota Banjarnegara terputus akibat longsor.
Longsor terjadi pada hari Kamis malam kemarin, Desi.
Ya, panjangnya jalanan yang longsor mencapai 200 meter.
Sejumlah petani tampak kebingungan mengangkut hasil panen mereka.
Mobil yang biasa membawa hasil perkebunan tidak bisa melintas.
Bahkan jalan arah Pangentan di Kecamatan Madukara tidak bisa dilalui kendaraan sama sekali.